Partai Keadilan Sejahtera berharap Ketua Umum Gerindra Prabowo Subianto dapat menjadi kingmaker atau pembuat keputusan Capres dan Cawapres.
PKS yakin langkah tersebut akan memberi peluang lebih besar bagi para partai koalisi untuk menyodorkan nama lebih banyak.
Direktur Pencapresan PKS, Suhud Aliyudin mengaku jika Prabowo menjadi kingmaker akan memudahkan partai koalisi untuk menggodok nama-nama capres dan cawapres.
Sehingga PKS dapat lebih leluasa menyodorkan dan menawarkannya ke partai lain.
Namun PKS tetap menyerahkan keputusan capres ke Gerindra dengan syarat cawapres tetap dari PKS.
Sementara itu, kepastian arah dukungan PKS akan dideklarasikan pada rapat pimpinan nasional 30 Juli mendatang.
Sepenuhnya domain, sepenuhnya wilayah, sepenuhnya hak dari Partai Gerindra dan hak Pak Prabowo sendiri untuk memutuskan. Jadi siapa pun ya yang dicalonkan, ya apakah Pak Prabowo yang maju atau menjadi kingmaker, buat kami tidak masalah.
Itu situasi yang memang sudah kami antisipasi.
Baik. Nggak masalah, yang penting cawapresnya PKS begitu.
Jadi kemarin itu minggu lalu ada Rapimnas ya.
Ketua-ketua DPW se-Indonesia, mereka menyampaikan ke pimpinan partai bahwa ini harus ada batas waktu.
Kepastian terkait masalah.
Maka mereka mengatakan, coba ya kita minta tanggal 30 sudah ada keputusan.